Antonio Conte yang resmi ditunjuk sebagai pengganti Guus Hiddink di kursi manajer Chelsea mulai musim depan atau setelah gelaran Piala Eropa 2.
Conte menjadi orang kelima yang akan menjadi manajer The Blues setelah Gianluca Vialli, Claudio Ranieri, Carlo Ancelotti, dan Roberto Di Matteo.
Penandatanganan kontrak berlangsung di London Senin siang waktu setempat.
Conte mendapat kontrak berdurasi 3 tahun dari manajemen The Blues.
Lewat web resmi Chelsea, Conte mengaku senang bisa menyudahi spekulasi kepastiannya melatih klub penghuni Stamford Bridge.
Dan tidak akan membahas Chelsea lagi hingga selesai menjalankan tugasnya bersama Gli Azzurri di Euro 2016.
Sampai akhir musim ini, Chelsea masih akan dilatih Guus Hiddink yang sejauh ini membawa John Terry dan kawan-kawan tidak pernah kalah di 15 pertandingan beruntun.
Conte datang ke Inggris dengan
Rekam jejak mengesankan sebagai mantan pelatih Juventus.
Bersama La Vecchia Signora, ia berhasil meraih Scudetto 3 tahun beruntun, sekaligus membalikan dominasi Juventus di Italia.